Nasional pada Sabtu 16 September lalu menghanguskan banyak benda bersejarah yang memiliki nilai tinggi.
Peristiwa itu menjadi pembelajaran bagi museum lainnya.
Museum Bahari Januari 2018 silam pernah mengalami hal serupa.
Gedung cagar budaya yang menyimpan koleksi kemaritiman ini terbakar akibat korsleting listrik hingga menghanguskan dua blok.
Beruntung banyak koleksi yang masih dapat terselamatkan.
Ini area ini bagian atasnya, kemudian ya dengan sisi sebelahnya dan apinya nyambar ke gedung sebelahnya lagi.
Peristiwa itu menjadi warning sekaligus pengingat bagi pengelola museum.
Puing sisa kebakaran ditata sedemikian rupa dengan dibangunnya ruang memoriam.
Ini salah satu saksi bisunya ini.
Ini adalah bagian dari jendela gedung. Ya.
Yang memang kami sengaja display di sini sebagai bagian dari koleksi ruang memorial Museum Bahari.
Tujuannya tentu saja untuk mengingatkan kami sebagai pengelola agar harus terus berhati-hati. Berhati-hati.
Di ruangan ini, etalase museum dikurasi sedemikian rupa lengkap dengan manekin pemadam kebakaran sebagai bentuk apresiasi atas tugas mereka.
Puing berupa bongkahan kayu yang hangus dan baja konstruksi dijejer dan digantung untuk. Juga bagian-bagian
Memberi kesan estetika.
Ruang memoriam ini hadir beriringan dengan langkah pencegahan yang diwujudkan dalam prosedur internal maupun aturan bagi pengunjung.
Apa biasanya pencegahan atau mitigasinya seperti apa, Mas?
Ya, yang pasti sesudah ada peristiwa kebakaran ini menjadi pembelajaran bagi kami ya di Museum Bahari.
Antara lain pengetahuan tentang bagaimana menggunakan APAR.
Minimal bagaimana menggunakan APAR.
Minimal juga harus tahu di mana itu titik kumpul.
Iya, harus tahu seperti itu.
Jadi do and don't-nya harus kami rumuskan dalam SOP yang harus diketahui oleh seluruh personil, baik itu ASN maupun non ASN di Museum Bahari ini.
Kemudian juga kami buat di dalam bentuk tata tertib pengunjung.
Alat pemadam api ringan atau APAR terpasang di setiap sudut ruangan.
Selain itu, pengelola memasang ulang instalasi listrik.
Yang lebih aman.
Namun ada yang unik pasca peristiwa kebakaran itu.
Dinding museum yang dulunya menjadi tempat penyimpanan rempah oleh VOC mengalami katalisasi.
Kadar air garam merembes di bagian dinding gedung yang tidak terbakar.
Dan di bagian yang terbakar ini yang tumbuh garamnya cepat dibandingkan bangunan-bangunan yang lain.
Menjaga museum yang menyimpan cerita sejarah memerlukan kehati-hatian.
Gedung memang dapat dibangun kembali.
Namun nilai historis dari benda yang dikoleksi tak dapat dipulihkan kembali.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.